Lintas di Tol Cipali menunjukkan peningkatan sejak Senin kemarin.
Sejumlah rekayasa lalu lintas dilakukan untuk mengurangi kemacetan.
Berikut pantauan udara yang dilakukan oleh tim Basarnas.
Tim Basarnas melakukan pantauan udara sepanjang tol Cipali hingga kilometer 102.
Pantauan udara dilakukan sekitar pukul 1 siang waktu Indonesia Barat.
Dari hasil pantauan itu, terlihat keramaian di sejumlah titik.
Terutama di sekitar rest area yang disediakan.
Sebab luas area terlihat belum mampu menampung banyaknya kendaraan.
Akibatnya kemacetan pun tidak dapat dihindarkan.
Untuk mengatasi kemacetan ini, pihak kepolisian memberlakukan sistem kontraflow dari kilometer 143 sampai 100.
Sementara itu dari pantauan udara, jalur-jalur seperti Palimanan, Kadipaten Subang, dan Cikampek tampak sepi.
Padahal rute tersebut bisa jadi alternatif bagi pemudik yang hendak mengarah ke Cikampek.
Dan sudah ada rekan saya Abdur Rahim yang ada di Tol Cipali.
Di Jawa Barat.
Abdur, bagaimana informasi Anda? Anda nampaknya setengah berada di tengah-tengah jalan ini.
Ya, selamat sore Budi.
Saat ini benar sekali saya tengah berada di Tol Cipali.
Tepatnya di sekitar kilometer 98 begitu, Budi.
Tadi saya mencoba untuk menyambangi, mencoba untuk berjalan dari Cirebon menuju Cikampek.
Pada pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Kemudian saya baru sampai di sekitar kilometer 90-an ini.
Baru sekitar setelah 2 jam melakukan perjalanan.
Tadi saya juga sempat melakukan meninjau bagaimana lokasi rest area yang ada di sana.
Memang rest area ini menjadi salah satu tempat yang menjadi salah satu penyebab kemacetan.
Yang ada di sekitar tol Cipali ini, Budi.
Memang hal ini terjadi karena memang luas rest area ini hanya mampu menampung
Sekitar 500-an kendaraan.
Sementara kendaraan yang hendak masuk ataupun juga beristirahat di rest area tersebut.
Ada jumlahnya ribuan.
Sehingga ini menyebabkan antrian yang panjang dan mengular hingga beberapa kilometer ke belakangnya.
Dan selain itu yang menjadi permasalahan adalah
Para pemudik yang berada di rest area tersebut juga tidak dapat diketahui berapa lama mereka akan berada di rest area tersebut.
Sehingga menimbulkan antrian yang cukup panjang.
Tadi saya juga sempat memasuki beberapa rest area.
Dan tadi yang menjadi masalah utama yang saya temukan adalah
Susahnya Budi mencari tempat parkir di sekitar rest area tersebut.
Karena memang banyak sekali jumlah kendaraan.
Ataupun juga para pemudik yang hendak balik yang mencas kembali energi mereka sebelum balik ke tempat tujuan.
Dan Budi, bisa Anda lihat saat ini kondisi arus lalu lintas.
Di sekitar Cipali yang mengarah dari arah Cirebon menuju Cikampek.
Saat ini terpantau ramai dan juga lancar.
Saat ini telah diberlakukan sistem one way.
Itu di sebelah kanan saya bisa dilihat itu adalah one way yang sudah diberlakukan.
Dari pukul 16 tadi persiapannya dan one way-nya dimulai sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat tadi.
Dan memang one way ini dinilai cukup efektif untuk dapat
Mengurangi kemacetan ataupun juga kepadatan kendaraan yang ada di tol Cipali ini.
Namun Budi, imbasnya adalah bagi para warga yang hendak bepergian dari Jakarta ataupun arah barat Jawa.
Begitu menuju arah timur Jawa.
Akibatnya mereka tidak dapat menikmati tol Cipali ini dan harus memakai jalur arteri Pantura.
Sehingga pada jalur-jalur tersebut terjadi kepadatan yang cukup signifikan.
Baik, terima kasih Abdur atas informasi.
Anda selamat melanjutkan perjalanan dan hati-hati di jalan.
Kita akan tunggu terus laporan Anda.
Terima kasih, itu tadi Abdurrahim yang melaporkan dari Tol Cipali.